Sebuah video memperlihatkan ledakan tabung oksigen berukuran 1 kubik.
Yang tengah diisi di agen pengisian PT Baja Sarana Sejahtera.
Di Jalan Antasari, Pontianak, Kalimantan Barat, Kamis siang.
Ledakan tabung oksigen ini melukai Yohanes.
Orang pekerja yang tengah mengisi tabung oksigen.
Yohanes terkapar dengan kepala terluka akibat ledakan ini.
Warga yang tengah antrean pun panik dan menyelamatkan diri keluar ruko.
Saksi mata menyebutkan ledakan tabung ini terdengar keras.
Disertai asap putih yang keluar dari dalam ruko. Itu kan pas saya ada di dalam, pas keluar mau ngecas HP, dengar suaranya langsung wah meledak gitu. Habis itu tengok langsung keluar asap gitu kan. Begitu asapnya udah berhenti, lihat udah ada yang terkapar di bawah situ. Udahlah, takut di videoin orang gitu kan. Pintunya ditutup. Mau tunggu ambulan datang itu kan lama. Jadi ya terpaksa pakai mobil pickup.
Daniel, Direktur PT Baja Sarana Sejahtera mengakui
Adanya insiden ledakan tabung oksigen di rukonya.
Tabung oksigen itu meledak saat tengah diisi.
PT Baja Sarana Sejahtera bertanggung jawab sepenuhnya.
Dengan menanggung seluruh biaya perawatan korban di rumah sakit.
Dan untuk menghindari efek lain dari ledakan tabung oksigen ini,
Agen pengisian oksigen ditutup selama 2 hari ke depan.
Sama ada empat botolnya itu.
Botol dari mana kita nggak tahu.
Jadi mungkin botolnya berminyak atau apa ya.
Ada kena.
Tertimpa, sempat tertimpa.
Nah, untuk penanggung jawab sendiri seperti apa sekarang nih, Pak?
Dibawa ke rumah sakit.
Kasus ledakan tabung oksigen ini mengejutkan warga.
Di tengah krisis oksigen yang masih terjadi.
Sementara Polresta Pontianak tengah menyelidiki kasus ledakan ini.
Pemilik tabung oksigen yang meledak belum diketahui hingga saat ini.
Adi Saputro, Pontianak, Kalimantan Barat.